Sekarang ini sedang apa ini agendanya?
Ya, sudah berhenti iring-iringannya.
Nah, ini acara menyambut.
Ini dibahas. Bahwa pisang hanya.
Puas sekali seumur hidupnya.
Diharapkan kepada kedua mempelai.
Hanya sekalilah perkawinan mereka dan hanya kematianlah yang memisahkannya.
Dan dedaunan lagi, banyak hal lagi yang penjelasan-penjelasan lainnya.
Itulah gambaran besarnya, Pak.
Oleh karena itu kami minta kepada Bapak Doli Sinomba dengan Pak Hari Lontung.
Untuk menyambut Bapak Jokowi beserta Inanta Soripada Nyonya Iriana Jokowi dari rombongan Solo. Kami persilakan. Tes. Dia mulai masuk ya. Udah mulai masuk. Tes, tes. Ini masih mana aja? Udah tujuh aja ya? Ini, ya, ya udah, ya, tujuh ya. Dulu ya. Pak Presiden. Horas, Pak Presiden. Pak Presiden. Horas, Pak. Madung di jolonta amanta na martua Bapak Joko Widodo beserta Inanta Soripada Nyonya Iriana Joko Widodo beserta rombongan. Antong anggo songon i.